Pertama kali itu dikabarin oleh Bang Daden, Bang Daden nelpon saya sekitar jam 7 malam lewat, saya lupa lewat berapa yang mulia.
Untuk itu saya sedang di kos kosan, terus beliau menelpon saya, dia berkata.
Oh ya udah, nanti kamu ke Biro Propos ke gedung Mabes ya, ke Biro Propos di Mabes.
Kenapa, Bang? Udah ke sana dulu, nanti kalau udah sampai sana kabarin saya.
Oh ya, pakai pakaian PDO, awalnya dia berkata pakaian PDO, pakaian dinas olahraga.
Terus siap bang, saya jawab, telepon dimatikan, saya chat kembali ke Bang Daden, saya bilang.
Saat saya chat lagi dibaca oleh beliau, ditelepon kembali, nggak jadi deh Jah, pakai PDL aja.
Siap Bang, buruan ya ditunggu soalnya.
Siap, Bang. Saya selesai mandi, saya mengecek lemari saya, ternyata PDL saya semua di laundry.
Pakaian PDL saya di laundry.
Gerakan hati aja saya untuk datang ke Saguling mampir.
Dan kebetulan saat saya mampir ke Saguling, di situ bertemu dengan.
Daden, Bang Daden dan Bang Romer.
Saat itu Bang Daden langsung menghampiri saya dan menyapa, kenapa belum pergi?
Dia bertanya, terus saya bilang, ya bang belum bang, ini soalnya pedal saya di laundry semua.
Masih lama enggak? Saya bilang, enggak bang, tadi saya sudah nelpon orang laundry nya sudah selesai kok, tinggal ngambil aja.
Terus beliau langsung menggeledah saya dengan menanyakan, lu bawa senpi gak sih?
Dengan megang pinggang saya sampai ke kaki kaki saya. Saat dia sudah mengecek tubuh saya tidak ada.
Beliau memerintahkan saya untuk buka bagasi motor.
Dibuka, diperiksa kembali tidak ada.
Terus beliau langsung bilang, udah buruan deh ambil pakaian peda lu.
Habis itu nanti langsung ke gedung Biro Provos. Kalau udah sampai sana kabari saya lagi.

sesampai saya di
Bang, saya buru-buru.

Biro Propos, saya langsung ke piket penjagaan Biro Propos.
Saya menanyakan, izin bang, saya diperintahkan ajudan Pak Ferdi Sambo, Bang Daden untuk ke Biro Propos.
Yaudah langsung naik ke lantai 3 saja ke ruang pemeriksaan.
Saya naik ke lantai 3 ke ruang pemeriksaan karena di ruang pemeriksaan di lantai 3 itu ada beberapa ruang pemeriksaan.
Saya nggak tahu, saya turun lagi, saya telepon lagi.
Oh yaudah, ntar ya.
Dimatiin teleponnya, terus dia mengirim.
Saya telepon abang itu, saya bilang, "Bang, izin saya sudah di Biro Provos di lantai 3."
Oh yaudah tunggu bentar.
Beliau datang, saya duduk, nunggu.
Saat menunggu itu berpindah pindah tempat beberapa kali dari lantai 3 ke lantai 1 dekat piket penjagaan Biro Provos.
Dari piket penjagaan Biro Provos pindah ke kantin.
Dan saat dari kantin baru masuk ke dalam satu ruangan.
Saya tidak tahu persis nama ruangan itu apa.
Di dalam ruang itu saya bertemu dengan Pak Benny Ali.
Saat itu saya bertemu Pak Benny Ali, Pak Benny Ali langsung menanyakan.
Apa betul kamu adik dari Nofriansyah Yosua?
Saya jawab siap jenderal, saya adik kandungnya.
Terus beliau langsung mengatakan, abang kamu telah meninggal dunia.
Terus dia menceritakan kronologinya bahwa sepulangnya dari Magelang ke Jakarta.
Sampai di Jakarta ibu naik ke atas tempat kamarnya.
Abang kamu masuk ke dalam kamar ibu melakukan pelecehan dan melakukan apa?
Pengancaman kepada ibu.
Saat itu ibu teriak.
Saat ibu teriak didengar oleh beberapa ajudan.
Tetapi yang saat itu yang merespon teriakan Ibu adalah Richard.
Richard terus tuh mungkin abang kamu panik saat ibu berteriak.
Abang kamu lari dari kamar.
Ibu keluar dan sempat berpapasan dengan Richard.
Saat berpapasan dengan Richard, Richard bertanya, "Ada apa, Bang?"
Saat Richard bertanya ada apa bang?
Abang kamu tidak membalas dengan omongan, tetapi abang kamu membalas dengan tembakan.
Dan beruntungnya Richard dapat menghindari.
Katanya menghindari tembakan abang kamu dan membalas tembakan abang kamu mengenai dada.
Abang kamu sempoyongan, mungkin dia keliengan terus.
Itu nembaknya secara.
Brutal, tidak jelas, terjatuh dan meninggal dunia.
Dan saat ini katanya mau dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk dilaksanakan otopsi.
Bapak itu keluar dari ruang tersebut.
Di situ saya saat menunggu ditemani oleh Kombes Pol Leonardo.
Di situ saya menunggu dan saat itu menunggu juga saya mengabari kakak saya.
Yang pertama Kak Yuni itu sekitar jam 9 lewat, saya lupa yang mulia jam 9 berapa.
Setelah saya menunggu lagi, saya masuk ke dalam ruangan Sestro Provos.
Di situ ada beberapa petinggi Polri juga.
Ada Karopropos Pak Benny Halim, ada Karopaminal Pak Hendra Kurniawan, ada Pak Sesro, saya lupa namanya,
Ada Pak Kayanma dan ada Pak Kombes Pol Leonardo Simatupang.
Di ruangan tersebut kembali lagi Pak Benny Ali menceritakan kronologi yang diceritakan awal pada saat.

yang dibilang pulang magelang terus melakukan pelajaran tembak menangis

Pak Benny menyuruh untuk Kak Yanma mendampingi saya ke Kramat Jati.
Di Kramat Jati kami berangkat sekitar jam 11 malam lewat dan nyampe ke Kramat Jati hampir tengah malam.
Sampai sana saya menunggu dan menunggu sampai pukul.
tiga dua puluh saya di situ melihat dokter forensik keluar dari ruangan forensik
Saya di situ melihat dokter forensik keluar dari ruangan forensik.
Ada kombes yang menyampirin dokter tersebut.
Mereka mengobrol terlebih dahulu.
Baru dokter itu menghampiri saya.
Dokter itu bertanya.
Izin Bapak, apakah Bapak saudara kandung dari

Benar dok, saya adik kandungnya.
Oh iya Pak, tadi otopsi baru selesai.

sekarang dilakukan pembersihan terhadap luka luka karena ada beberapa bekas lubang tembakan

Saat dokter itu mengatakan ada beberapa bekas.

Provos itu saya lupa namanya.

Sebentar menjauhi saya, mereka ngobrol.
Almarhum untuk yang terakhir kali.
Dokter tersebut mengatakan.
Oh, tentu boleh, kan kamu saudaranya.
Kamu adik kandungnya, boleh saja, tapi nanti.
Setelah selesai dilakukan.
Pembersihan ini katanya. Terima kasih, dok.
Dan saya sempat izin sama Kak Yan.
Komandan, apakah saya boleh memakaikan pakaian?
Almarhum yang terakhir kali, kayak mas saya.
Terlebih dahulu sama anggota.
Yang bertanggung jawab di sini.
Dan saya menghampiri Kombes.
Tersebut karena saya lihat.
Beliau pangkatnya lebih tinggi.
Tank tinggi sana dan propos.
Kamu tunggu dulu. Beliau masuk.
Kombes tersebut masuk.
Beberapa lama saya lupa.
Keluar lagi terus.
Saya tanyakan lagi izin komandan.
Apakah saya boleh memakaikan pakaian almarhum yang
Terakhir kali.
Beliau bilang bentar lagi di.
Suntik formalin, saya tunggu lagi.
Izin komandan, apakah saya boleh memakai
Pakaian almarhum yang terakhir kali.
Beliau masuk kembali.
Itu masuk yang situ saat itu.
Lumayan lama. Terus.
Beliau keluar, saya tanyakan kembali.
Izin komandan, apakah saya boleh memakaikan
Pakaian almarhum yang terakhir kali.
Beliau mengatakan, udah kamu.
Tunggu sini aja, itu celananya.
Sedang dipakaikan. Saat itu.
Saya sedikit marah juga, saya bilang.
Izin komandan, saya ini adik kandungnya.
Satu-satunya di Jakarta, apakah saya boleh?
Memakai pakaian almarhum Pak saja.
Udah kamu tunggu sini aja.
Saya bersikeras.
Dan sampai akhirnya dia bilang.
Saya nggak tahu, tanyakan saja sama tim forensiknya.
Lalu beliau pergi.
Saya keluar dari lobi forensik.
Kurang lebih jam 4.
Orang yang keluar dari ruangan otopsi.
Membawa jenazah, saya lihat itu adalah.
Almarhum Bang Yos.
Saya mau buru buru masuk tapi pintu lobi ditutup langsung oleh anggota Provos.
Saya izin kembali sama kombes tersebut.
Saya bilang, izin komandan, apakah saya boleh mengangkat abang saya untuk terakhir kali ke dalam peti?
Cuman dia bilang udah kamu tunggu sini aja.
Saya bersikeras lagi, terus beliau berkatakan, udah kamu tunggu sini aja.
Nanti selesai sendiri.
Saya tunggu dan sudah selesai semua, almarhum masuk dalam peti.
Sudah rapi dikenakan pakaian jas dalam peti.
Saya masuk, saya berdoa.
Saya berdoa, saya masih sempat mendengar ada yang menceletuk dari luar.
Mengatakan sudah belum sih dengan nada yang sedikit tinggi.
Dan saya tidak pedulikan mereka ngomong seperti itu.
Saya selesai berdoa ditutup.
Petinya, saya masuk ke dalam mobil jenazah yang disediakan oleh orang Yanma.
Kami berangkat ke kargo.
Pemberangkatan jam 10 pagi dari bandara ke Jambi.